Udah support aku, ngelindungin aku, udah sayang sama aku, sama Rena.
Mama juga seneng kok. Mama punya anak cantik seperti kamu dan baik sekali, sayang sama anak.
Mama juga ya. Udah, kamu tenang, kamu jangan banyak pikiran, kamu jangan khawatir. Kasian nanti.
Itu calon cucu oma di perut kamu. Nanti ikutan sedih ya. Ya, nah, kamu jangan khawatir.
Pokoknya kamu harus tenang, harus percaya ada kami yang akan melindungi kamu.
Mbak, nanti tolong pesanan saya jadi satu kantong ya. Baik, Ibu. Ya.
Ya Allah, kenapa begitu besar cobaan untuk anak hamba, Nino? Engkau pisahkan Nino dan
Andin yang tidak bersalah.
Karena tipu daya.
Dia menikah dengan Elsa.
Rumah tangganya hancur untuk kedua kalinya.
Dan sekarang Engkau ambil penglihatan Nino, ya Allah.
Halo, ini dengan siapa ya?
Aku kangen deh sama mama.
Aku dikasih kabar sama papa.
Makanya aku telepon mama.
Kondisi Nino gimana ya, Mas, sekarang?
Kamu masih punya muka.
Untuk bertanya seperti itu ke Mama.
Setelah apa yang kamu lakukan ke Nino.
Kamu udah keterlaluan, Sa.
Kamu udah menghancurkan pernikahan Andin sama Nino.
Kamu udah menghancurkan hidup Nino.
Jadi mama minta kamu gak usah sok peduli sama Nino ya.
Karena kamu biang masalahnya.
Mama, aku masih mau ngobrol sama mama.
Aku masih di dunia.
Andin sudah yakinkan gue untuk gak usah khawatir.
Melihat.
Tapi kenapa gue terus kepikiran?
Bagaimana sikap Nino setelah semua ini?
Walau pasti ku terbakar cemburu.
Tapi janganlah kau ke mana.
Mana aku merindu.

Apanya hilang? Anginnya.
Kamu masuk angin?
Enggak masuk.
Enggak, Mas.
Gak usah. Gak usah, gak usah.
Kenapa? Ada
Enggak, enggak.
Gak ada apa-apa.
Ternyata ada masanya ya, Mas.
Kita mentertawakan masa lalu dan membuat itu menjadi kenangan.
Andini Karisma Putri.
Jangan berhenti, ayo lanjutin.
Ya, dikira tukang pijit.
Aduh, aduh, aduh.
Ikhlas gak sih?
Lanjut di kamar ya.
Mas, kamu duluan ke kamar dulu ya.
Aku mau ngecek Reina.
Ya udah, jangan lama-lama ya.
Nanti kalau udah balik pijitin kepala saya lagi.
Lagi dia.
Ya udah nanti ya.
Ya emangnya nggak boleh.
Kan istri sendiri.
Daripada istri orang ya, Michi.
Siapa yang berani?
Gak jelas ah, udah ya sayang.
Yang penting udah nyoba.
Udah tidurin Rena.
Din.
Mau nanya deh, kamu.
Sama Al tuh kayak ada yang sedang.
Kalian pikirin?
Kondisi Nino menurun, kamu sama Al bilang kalau Rena itu anak kandungnya.
Kata Mas Al itu adalah waktu yang terbaik.
Jangan sampai nanti kita yang nyesel.
Karena kita nggak tahu kondisi Mas Nino ke depannya akan seperti apa, Ma.
Masa sampai akhir hidupnya dia gak akan tahu soal Reina.
Akhirnya aku memberanikan diri untuk bilang kalau Reina itu adalah anaknya.
Tapi setelah apa yang terjadi, aku dan Mas Al khawatir.
Kita berdua takut dengan apa yang nanti Mas Nino udah tahu Rena itu adalah anaknya.
Takut kalau misalkan nanti Mas Nino akan merasa berhak kalau anak itu adalah anaknya dia.
Dan dia minta Rena untuk manggil dia papa.
Aku gak mau, Ma. Nanti dulu, jangan sekarang. Rena masih kecil.
Rena masih belum tahu apa-apa.
Dengan apa Mas Nino yang juga udah lakuin dulu kan terhadap aku dan Rena.
Dan aku juga kasihan sama Mas Al.
Perjuangan dia, apa yang udah dia lakuin ke Rena.
Mas Al sudah mencintai dan menyayangi Rena sejak dia masih bayi.
Mas Al ada di samping Rena di saat aku gak ada.
Mas Al juga pasti hancur ketika nanti Rena gak ada lagi sama dia.
Dan apa yang Nino lakukan dulu ke kamu dan ke Reina, it's totally wrong. Sangat-sangat salah.
Tapi menurut Mama, Nino bukanlah orang yang jahat. He's actually a good person.
Nino adalah orang yang baik. Mama yakin itu.
Dan mama juga yakin bahwa deep down inside, di dalam hatinya Nino, dia sangat-sangat menyesal atas perlakuannya dia dulu ke kamu dan juga ke Reina.
Dia pasti sangat menyesal, Din.
Pasti dia juga mengerti batasannya sampai di mana.
Kalau sampai dia melanggar batasannya.
Kamu punya anak mama, kamu punya Aldebaran.
Yang akan selalu melindungi kamu dan juga Reina.
He will do.
He will do anything, everything untuk kamu.
Untuk melindungi Reina.
Kamu jangan khawatir.
Kamu juga punya mama.
Makasih banyak, Ma.
Kamu beruntung banget punya mama.
Mama udah support aku, ngelindungin aku, udah sayang sama aku sama Rena.
Mama juga seneng kok.
Mama punya anak cantik seperti kamu dan baik sekali.
Kamu jangan banyak pikiran.
Kamu jangan khawatir.
Kasian nanti tuh calon cucu oma di perut kamu.
Nanti ikutan sedih.
Kamu jangan khawatir.
Ada kami yang akan melindungi kamu.
sudah nangis ya
smart aku hidup sekarang
bisik kamu dulu
harus berjalan terus samo harbor vincent